Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Dua remaja yang nekat berenang saat ombak tinggi di Pantai Serang, Kabupaten Blitar, tenggelam terseret ombak.
Satu orang berhasil diselamatkan, sementara korban lainnya ditemukan tewas.
Detik-detik tenggelamnya korban sempat terekam kamera pengunjung pantai.
Inilah detik-detik saat Fendi Bagus dan Diko Rasis Trinata terseret derasnya ombak Pantai Serang, Kecamatan Panggung Rejo, Kabupaten Blitar, Minggu sore.
Kedua remaja berusia 15 tahun ini terbawa arus hingga ke tengah.
Fendi Bagus sempat berenang ke tepian hingga bisa diselamatkan warga.
Kondisinya lemas dan tidak sadarkan diri.
Sementara Diko, pelajar kelas 3 MTS di Blitar, hilang terbawa ombak.
Itu misalnya sempat sama.
Ya? Iya. Nggak kuat sampean lepas? Kena ombak.
Udah nggak kerasa. Terus sampean yang nolong siapa itu?
Warga sama pengunjung.
Sementara tim gabungan dari Sarnas Trenggalek, nelayan setempat, serta kepolisian.
Senin pagi berhasil menemukan korban tenggelam di Korasis Trinata dalam kondisi tewas.
Korban ditemukan dalam kondisi mengapung sekitar 150 meter dari lokasi tenggelamnya korban.
Dengan penyisiran memutar-mutar dari TKM menuju ke arah selatan.
Sehingga sampai sekitar 1.50 korban alhamdulillah ditemukan dalam keadaan mengapung dan meninggal dunia.
Selanjutnya jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Ngudi Waluyo Wlingi Blitar.
Untuk divisum sebelum diserahkan kepada keluarga.